Sejak kemacetan panjang di arus mudik Lebaran, layanan ataupun juga pelayanan jalan tol menjadi perhatian pemerintah.
Pemerintah pun berencana dalam 2 tahun ke depan tidak akan ada lagi transaksi menggunakan uang tunai di pintu tol.
Badan Pengatur Jalan Tol BPJT Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Berencana menghapus pembayaran tunai di pintu tol pada 2018 untuk meningkatkan kecepatan pelayanan transaksi.
Memangkas antrean dan mengurangi potensi kemacetan di dalam tol.
Sementara itu menanggapi macet yang terjadi di gerbang tol Brebes Timur saat puncak musim mudik Lebaran lalu.
Pemerintah mengklaim penyebab bukan dari lemahnya pelayanan di pintu tol.